Dealer atau pameran di mall. Wah, hebat. Kakak Amin. Neng Rika mau pergi kerja ya?
Neng Rika, tunggu. Eh, Neng Ineke.
Mas Amin kerja di mana?
Jangan panggil Mas, panggil Akang aja tuh, biar kayak orang-orang.
Iya, Kang Amin kerja di mana?
Saya kerja nganter nganterin paket.
Iya dong, mau dijual 25.000 aja.
Ih, masa ayam kecil gitu dijual 25 ribu?
Ih, jangan lihat kecilnya dong. Lucu nih, imut.
Deh saya turunin 15.000.
Maaf, gak jadi, Mot.
Iya, tadi nawar 5.000. Giliran saya kasih malah nggak jadi.
Saya kira nggak dikasih, ditawar 5.000.
Kamu gak ngerasain panas dan gerah apa, cuy?
Ngerasain? Emang kenapa?
Nggak pengen ngadem.
Ya pengen lah, tapi gimana caranya?
Eh, Jack, dari mana lu?
Abis buka rekening di bank, Mas Pur. Biar duit Tati semuanya aman.
Bagus, Pok. Mendingan disimpan di bank.
Daripada simpen di rumah, ntar dimakan tikus.
Nggak beli es dawet, Pok. Buat dibawa ke rumah pasti seger.
Beli yuk, Bang.
Usah dong cuy, beli satu dapat dua.
Rezeki emang takkan ke mana.
Walaupun tukang.
Ojek cupu satu nggak beli.
Karena nggak punya duit, tapi tetap ada yang beli.
CK CK cekakak.
Eh, congklak, buruan.
Lama lu ah.
Pok, makan sama tempe sama bihun.
Neng, ini warung terdekat, warung Pak Mumun.
Nasi uduknya enak pisan.
Gak mau ah.
Oh, lagi nggak mau makan nasi uduk.
Mumun, makannya nggak jadi. Permisi.
Masya Allah, Pok.
Kagak begitu juga kali ngeliatnya.
sampai jumpa pak
sampai jumpa pak
sampai jumpa pak
Tabungan.
6 juta, Bang.
Iya, Bang.
Ada 6.
Ini.

Kan kuncinya.
nolnya ada enam

Oh.
Ineke kerjanya jadi SPG mobil ya?
Aduh, ya enggak dong.
Kita jualannya di dealer atau pameran di mall.
Neng Rika mau pergi kerja ya?
Neng Rika, tunggu.
Eh, Neng Ineke, tunggu.
Tadi siapa, Kang?
Daripada suntuk nungguin penumpang.
Mending es dawet dulu, cuy.
Biar pikiran dan hati jadi plong.
Mendingan gue ngecek gebetan baru gue dulu.
Tukang ojek cupu dari dulu bilangnya gebetan baru mulu.
Padahal nggak pernah ganti status.
Lo jangan aku takutin.
Ih, lucu juga.
Udah buruan, itu pin lo apalin.
Habis gitu lo robek-robek tuh kertas, buang dah.
Ya bang, ini baru mau Tati apalin.
Kagak usah begitu juga kali ya ngapalinnya.
Biar cepet apal, Bang.
Itu gue mau pantun.
Oh, lu mau pantun? Ayo dah.
Burung dara, burung merpati.
Mau ke mana? Udah rapi.
Lu apalin belum?
Kertas dari banknya lo sobek sobek.
Kalau perlu sampai kecil-kecil terus lu buang.
Kayak gini ya, Bang.
Tumben lu pinter.
Udah, Bang jalan dulu ya.
Ineke. Mau ke mana, Be?
Ini rumah makannya, makanannya enak-enak.
Iya, makasih ya, Kang.
Kalau gitu saya pamit pulang dulu ya, Neng ya.
Kang Amin buru-buru ya? Emang gak mau nemenin Ineke makan siang?
Kan Kang Amin udah capek-capek nganterin Ineke. Masa ditraktir doang gak mau?
Dari siapa, Kang? Kok nggak dijawab?
Dari nomor orang yang gak dikenal.